Dan pemerintah berupaya menekan mobilitas masyarakat ataupun kendaraan selama periode libur Natal dan Tahun Baru.
Salah satu strateginya adalah dengan memberlakukan aturan ganjil genap di sejumlah ruas jalan tol.
Kementerian Perhubungan menjelaskan aturan ganjil genap di jalan tol ini mulai diterapkan pada 20 Desember hingga 2 Januari 2022.
Selain itu, sistem buka tutup rest area dan pelaksanaan random sampling di rest area atau tempat tertentu akan dilakukan.
Kementerian Perhubungan menambahkan pemerintah daerah diminta membuat checkpoint untuk masyarakat yang ingin masuk ke daerahnya.
Dan berikut adalah daftar ruas tol yang akan menerapkan aturan ganjil genap pada libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Yang pertama yaitu ruas tol Tangerang Merak, lalu ruas tol Bogor Ciawi Cigombong, ruas tol Cikampek Palimanan, Kranji.
Kemudian ruas tol Palimanan Kranci, dan yang terakhir yaitu ruas tol Cikampek Padalarang Cileunyi.